Trauma masih dirasakan para petani akibat terjadinya gempa bermagnitudo 5,6 tersebut.
Mereka mengaku baru berani kembali bertani 4 hari setelah gempa terjadi.
Selain tidak sempat diurus, sayur mayur yang ada di kebun juga tidak sempat diberi pupuk oleh pemiliknya.
Sementara itu, pasokan sayur mayur ke beberapa daerah seperti Bogor, Jakarta, dan Tangerang juga mengalami kendala.
Saat gempa terjadi, para petani memilih menyelamatkan keluarganya.
Bahkan di sejumlah lahan kebun saat ini berdiri tenda pengungsian.